Kenapa, Kat? Ya, sini aku pegang. Aku pegang tangan kamu. Kamu tenang ya, Kat. Semoga apa yang dibilang Mama Michi benar.
Dan oli yang bocor. Orang ini pasti profesional.
Selamat malam, Pak. Malam, gimana? Yo, sudah dapat kabar dari Bu Catherine? Iya, Pak, sudah. Dan Ibu
Catherine sudah sadar, tapi Ibu Catherine sepertinya masih belum bisa bicara, Pak. Dia masih shock ya? Kalau
Mengenai hal itu saya juga kurang tahu, Pak. Tapi nanti saya pastikan kembali. Saya akan cari tahu.
Mengapa Ibu Catherine sampai sekarang masih belum bisa bicara. Oke, kabari saya kalau ada perkembangan.
Baik, Pak. Oh ya, Pak. Tadi saya juga bertemu dengan Ibu Andin. Karena Ibu Andin datang ke rumah sakit.
Dan sepertinya Ibu Andin masih meragukan Bapak yang tidak memihak kepada Ibu Elsa.
Ya, itu sih nggak ada masalah. Itu kan haknya Ibu Andin kalau meragukan saya atau tidak percaya.
Coba yang jelas memang ini pure.
Karena saya ingin mengungkap siapa dalang semua ini. Dan saya tetap akan membela Ibu Andin. Karena Ibu Andin yang benar.
Pokoknya sekarang kamu prioritaskan untuk Ibu Catherine ya. Kamu fokus sama dia. Baik, Pak. Terima kasih, yo.
Perhatian sekali calon suami dari Ibu Catherine. Sepertinya terlihat jelas kalau dia itu memang.
Mencintai Bu Catherine dengan tulus.
Saya kembali lagi buat kamu.
Aku senang kamu datang lagi.
Saya sangat berharap banget.
Kamu cepat sembuh.
Supaya kita bisa bersama-sama lagi.
Hidup bahagia lagi seperti dulu.
Maksud Mas Randy ngomong seperti itu apa ya?
Apa selama aku koma ada sesuatu yang terjadi?
Bahkan untuk bicara atau menggerakkan kaki dan tanganku saja sekarang sulit.
Padahal aku ingin sekali merespon ucapan Mas Randy.
Apa yang sebenarnya terjadi pada tubuhku?
Hanya kaku karena kecelakaan.
Atau ada hal lain?
Kat, kenapa, Kat?
Ya, sini aku pegang.
Aku pegang tangan kamu.
Kamu tenang ya, Kat.
Semoga apa yang dibilang Mama Michi benar.
Ini hanya otot-otot kamu aja yang belum terbiasa.
Tapi nanti kamu akan terapi untuk merasang.
Tubuh kamu agar bisa bergerak lagi.
Kamu jangan khawatir.
Dan saya akan selalu ada buat kamu, Kat.
Apa pun kondisi kamu.
Dia.
yang berellerani loerdur pada pellets sebebemann
Tulus merawat aku.
Ya. Sebenarnya.

Ya, Kat. Ya, takutnya.
ya sebenarnya berat
Mbak Michi.
Kamu jenguk kamu juga.
Kamu jangan nangis.
Kamu pasti sembuh, Beb.
Besok saya akan kembali lagi ke sini ya.
Apa penjelasan dokter soal Catherine?
Dokter tadi bilang.
Efek dari kecelakaan yang Catherine alamin itu.
Dia susah bicara.
Dan juga gangguan.
Jadi ini sebabnya kenapa.
Catherine masih belum bisa bicara dan.
Ren, ada yang mau gua tanya.
Di saat kondisi adik gue kayak begini.
Saya akan terima lapang dada.
Ya justru dengan kondisi Catherine seperti ini.
Saya harus tetap ada di sampingnya.
Terima kasih ya Allah.
Iya.
Ketika saya di dalam.
Tapi untuk anggota tubuh lainnya.
Masih belum bisa.
Ya pasti Catherine akan sedih.
Kalau mendengar berita ini.
Ya udah kalau begitu ini.
Gue sama istri gue pengen masuk ke dalam.
Kalau lo mau pulang gak apa-apa, silahkan.
Sekali lagi terima kasih ya.
Udah perhatian sama adik gue.
Yaudah kalau gitu.
Saya pamit dulu ya.
Insya Allah besok saya akan balik lagi ke sini.
Kenapa Kak Michi juga sedih sih?
Ada kakak Michi juga di sini.